Lebih baik berumah tangga tidak bahagia.
Tapi berlimpah dengan materi.
Karena dengan materi kita bisa membeli kebahagiaan.
Kalian ini bego apa?
Bu, Ibu nggak boleh nyumpahin Mas Riki begitu, Bu.
Biarpun Mas Diki hidup sederhana.
Tapi kan yang penting rumah tangga dia bahagia, Bu.
Ya sudah kalau begitu.
Santi ada 3 juta.
Kenapa sih, Mas?
Belakangan ini kok Mas Riki uring-uringan terus.
Ada masalah kerjaan ya, Mas?
Aku juga nggak tahu, Lin.
Lama-lama aku bosen jadi waiter cafe.
Mas Riki kenapa?
Bukannya dulu Mas senang kerja di kafe.
Kok sekarang tiba-tiba
Mas jadi bosan.
Ternyata jadi waiter itu cuma capeknya aja, Lin.
Untuk ngarepin uangnya susah.
Dan kamu lihat, kehidupan kita begini.
Kita harus bersyukur apa yang dikasih sama Allah.
Insya Allah, Allah akan memberikan rezeki yang lebih pada kita, Mas.
Masalahnya bukan itu, Lin.
Ibu menuntut aku setiap bulannya setor ke dia.
Padahal kehidupan kita aja susah.
Untuk cicilan kontrakan rumah lah, cicilan motor.
Kita mau dapat uang dari mana lagi, Lin?
Tapi Mas sudah cerita sama ibu.
Bagaimana keadaan keuangan kita, Mas?
Tapi ibu nggak peduli apa pun alasan yang aku berikan.
Makanya sekarang aku pusing.
Gimana caranya supaya aku cari tambahan uang buat setor ke ibu?
Silahkan duduk, Bang.
Aku cuma mau tahu di mana kamu sembunyikan suamiku, ha?
Sudah 2 minggu dia tidak datang ke rumahku.
Dan ini pasti gara-gara kamu.
saya tidak sebutnya
Tidak seburuk yang Mbak sangka.
Mas Dude memang sudah 2 minggu keluar kota.
Katanya ada urusan pekerjaan.
Pasti kamu sembunyikan dia, kan?
Dan kamu juga sengaja menjerat suamiku agar bisa seenaknya menguras hartanya.
Dasar kamu tuh perempuan perusak rumah tangga orang.
Masya Allah, Mbak.
Saya tidak pernah bermaksud seperti itu.
Demi Allah, Mbak.
Gak usah pakai nangis deh.
Pakai nyebut-nyebut nama Allah.
Dasar kamu tuh perempuan munafik.
Bilang ya sama Mas Duda.
Kalau aku datang ke sini mencari dia.
Awas kalau kamu tidak sampaikan.
Nanti kalau Mas Dude pulang akan saya sampaikan.
Kenapa beban hidupku begitu berat ya Allah?
Begitu banyak tekanan yang aku hadapi.
Tekanan dari ibuku.
Tekanan dari suamiku.
Dan juga tekanan dari istri pertama suamiku.
Kuatkanlah hambamu ini, ya Allah.
Bu, Ibu harus dibawa ke rumah sakit. Ya, ya Bu ya, ya.
Nggak usah, Tun.
Sebentar lagi sakitnya juga hilang.
Bu. Kamu udah lapar, sayang? Iya, Tante, aku lapar.
Sama siapa dia?
Ternyata ibu menjalin hubungan sama anak muda yang usianya sama seperti aku.
Enggak. Ini nggak boleh terjadi.
Aku harus kasih tahu Santi dan Maya.
Apa? Jadi selama ini ibu membohongi kita dengan sandiwaranya?
Menurut Mas sih begitu.
Tadi malam Mas melihat ibu sedang makan malam di kafe di mana Mas bekerja.
Dan kamu tahu, ibu terlihat mesra sama seorang laki muda.
Masa ibu pacaran sama anak muda yang seumuran sama Mas?
Ya Allah, apa yang terjadi sama ibu kami ya Allah?
Terus gimana sekarang? Apa yang harus kita lakukan?
Masalah ini nanti kita harus bicarakan sama ibu.
Karena saya nggak mau ibu seenaknya aja sama kita.
Memeras kita tanpa dia mikirin gimana susahnya kita nyari uang untuk membahagiakan ibu.
Apa kabar? Udah lama gak main ke sini.
Mari masuk, Bu.
Gak usah, di sini saja.
Tadi lagi pergi sebentar, Bu.
Mari masuk, Bu. Gak enak lihat orang.
Nggak usah, di sini saja.
Di dalam sumpek. Ibu ke sini cuma mau ketemu suamimu.
Karena dia ada janji sama ibu mau ngasih uang.
Demi Allah, Bu, Mas Riki lagi keluar sebentar.
Saya juga nggak tahu Mas Riki ke mana.
Sebentar lagi juga pulang kok, Bu.
mas riki datang bu
Bu, sudah lama datang?
Tapi istrimu tidak suruh ibu masuk ke dalam.
Udah tahu ibu datang bukan disuruh masuk, malah tunggu di luar.
Kayak orang mau nagih utang aja.
Tapi Mas, saya sudah...
Mari Bu masuk.
Gak usah, Ibu buru-buru.
Ibu ke sini cuma mau nagih janjimu.
Kamu katanya mau ngasih uang sama ibu.
Maaf, Diki belum cukup buat bantu Ibu.
Itu saja alasanmu.
Belum cukup, belum cukup.
Sekarang ibu tidak peduli berapa uang yang ada di dompetmu.
Dengan biaya keluarga saya.
Pokoknya ibu tidak peduli.
Makanya jangan kawin sama perempuan miskin.
biar hidupmu tidak ada masalah
Hidupmu tidak sengsara seperti ini.
Udah cepet, mana uangnya?
Ibu nggak bisa lama-lama.
Uang segini aja kok kamu keberatan bener ngasih ibu.
Satu hal yang harus kamu ingat.
Cepat ceraikan istrimu itu.
Dan cari yang kaya raya.
Supaya hidupmu mapan.
Ampunilah ibu hamba, ya Allah.
Kenapa ibu hamba menjadi orang tua yang materialistis?
Dan tidak punya hati nurani, ya Allah.
Jadi ke mana saja uang yang saya kasih kamu selama ini?
Kamu habiskan untuk apa?
Saya hanya bantu ibu, Mas.
Saya nggak pernah menyalahgunakan uang yang udah Mas kasih.
Jadi dalam satu bulan ini sudah berapa uang yang kamu habiskan untuk membantu ibumu?
Mas, Ibu benar-benar membutuhkan bantuan saya, Mas.
Dan saya nggak tega ngeliat ibu menderita.
Selalu ibu jadi alasan.
Jangan-jangan uang yang saya berikan sama kamu, kamu gunakan untuk senang-senang.
Enggak, Mas. Itu nggak benar.
Tapi kenapa uang yang saya kasih ke kamu selama ini selalu habis?
Dimakan setan.
Kalau selama ini uang itu untuk membantu ibu kamu.
Saya tidak akan ngasih kepercayaan kamu untuk memegang uang lagi.
Ah, gak ada tapi-tapian.
Kalau sampai kamu membantu ibu kamu lagi tanpa sepengetahuan saya.
Kamu akan saya cerai.
Saya tidak butuh istri yang pembohong.